Saya yakin orang yang ingin menghancurkan file-file itu juga ingin menghancurkan perusahaan ini.
Tentu saja, Tante. Ini adalah hal yang sangat serius.
Dan aku akan menanganinya dengan sangat serius juga.
Tapi bukan aku yang ngelakuin ini semua.
Aida, Oma yakin kamu tidak akan melakukan hal yang seburuk itu.
Masalahnya sekarang kita harus mencari siapa pelaku yang sebenarnya.
Ini kan handphone aku. Kok bisa ada di tas kamu?
Nggak tahu.
Aku sama sekali nggak nyangka ternyata kamu yang curi handphone aku dan mengirimkan SMS itu.
Za, enggak, itu sama sekali nggak benar, Za.
Aku nggak pernah nyuri HP kamu, apalagi SMS Indira dari situ.
kamu menjaga zah sebelumnya
Enggak, Za, Za, kamu dengerin dulu.
Udah dengerin aku dulu.
Kamu udah ngancurin hubungan aku dengan Indira.
Enggak, Za. Aku udah bilang sama kamu.
Aku nggak pernah ngambil HP kamu.
Aku juga nggak tahu kenapa HP kamu ada di dalam tas aku.
Kamu tahu kan?
Ini namanya tindak kriminal.
Dan kalau aku mau, aku bisa laporin kamu ke polisi, tahu?
Ya udah kamu laporin aja ke polisi.
Aku nggak salah kok, aku nggak takut.
Ada apa ini ribut-ribut?
Bagus deh Oma datang sekarang.
Jadi Oma bisa sekalian jadi saksi kalau ternyata tunangan cucu Oma ini adalah seorang klepto.
Itu semua nggak benar, Oma.
Ada buktinya, Aida.
Aida mencuri handphone aku, Oma.
Enggak, itu nggak benar.
Aku udah bilang sama kamu itu nggak bener, Riza.
Dan bukan hanya itu aja, Om.
Ma, Aida telah menggunakan handphone aku untuk SMS Indira.
Sehingga Indira datang ke pesta itu dan semuanya jadi berantakan.
Gak, bukan aku yang nyuri HP kamu.
Bukan aku yang SMS Indira.
Oma, bukan Aida, Oma.
Dan belum selesai, Oma.
Selain mencuri handphone aku,
Aida juga utak-atik komputer aku.
Sehingga semua file penting perusahaanku jadi
Saya nggak akan mungkin nyuruh kamu ngerapin arsip dan bawa kerdus-kerdus itu ke lantai.
8. Kan ada office boy.
Saya nggak akan mungkin nyuruh kamu.
Tadi kan ibu yang suruh saya, Bu.
Aida, saya tahu kamu menghindari masalah.
Tapi tolong jangan bawa saya untuk dijadikan kambing hitam.
Riza, file-file perusahaan itu kan sifatnya rahasia.
Saya yakin orang yang ingin menghancurkan file-file itu juga ingin menghancurkan perusahaan ini.
Tentu saja, Tante.
Ini adalah hal yang sangat serius.
Dan aku akan menanganinya dengan sangat serius juga.
Tapi bukan aku yang ngelakuin ini semua.
Kamu tidak akan melakukan hal yang seburuk itu.
Masalahnya sekarang kita harus mencari siapa.
Pelaku yang sebenarnya.
Tapi pelakunya udah ketahuan, Oma.
Siapa pun pelakunya harus segera ditindak, Bu.
Ini bahaya buat perusahaan ini, Bu.
Nena, apa urusan kamu?
Sekarang kamu pergi dan selesaikan tugas kamu.
Kalian juga keluar.
Kita harus bicara.
Tunggu, Ra, kita harus bicara.
Aku minta waktu sebentar aja, Ra.
Ini hal yang sangat penting.
Aku udah tahu siapa orang yang mengirim SMS itu, Ra.
Dan orang itu bukan Nafa.
Dia adalah Aida.
Itu nggak mungkin.
Aku tadinya juga nggak percaya, Ra.
Tapi aku nemuin handphone aku di tasnya dia.
Ya artinya emang dia tuh yang ngambil.
Dan bukan cuma itu aja, Ra.
Aida juga ngutak-ngatik komputer aku.
Sampai semua file aku hilang.
Dia itu yang mengacau hubungan kita.
Tapi kenapa, Za?
Dia itu pengen kamu dan Riza putus.
Biar dia bisa kawin sama Riza.
Tapi dia nggak suka sama Riza, Pak.
Gak suka itu bukan berarti.
Dia nggak mau hartanya Riza.
Ngerti nggak sih kamu?
Tapi Aida bukan tipe cewek kayak gitu.
Kok kamu sekarang jadi belain Aida sih, Rah?
Pak, Bapak ternyata jualan di sini toh, Pak?
Ibu yang waktu itu di Gang Cokro?
Yang hampir kena petasan itu kan?
Iya, iya, betul, Pak.
Ada apa tuh, Bu?
Bapak ingat nggak pria yang bersama saya waktu itu?
Sepertinya Bapak kok mengenali dia.
Bisa ceritain nggak, Pak?
Bapak itu waktu itu kenalnya dari mana, Pak?
Waktu itu dia datang ke sini.
Nanya-nanya soal kejadian tabrakan yang di jalan raya situ tuh. Tuh.
Terus dia nanya macem-macem, Bu.
Terus saya tanya balik ke dia.
Memangnya Bapak tahu?
Orang yang ditabrak itu.
Terus sebelum saya selesai tanya,
Dia sudah kabur, Ibu.
Memangnya ada apa tuh?
Bukannya ibu ini yang waktu itu di Gang Cokro?
Yang lagi ada ribut-ribut ya.
Pasti ibu mau nanyain pria yang waktu itu ngobrol sama ibu.
Emang Bapak kenal sama pria itu?
Kalau kenal sih enggak.
Waktu kejadian itu.
Perempuan itu ngejar-ngejar.
Laki itu, Bu.
Ciri-ciri yang ngejar-ngejar dia itu?
Dia pakai baju yang warna putih.
Dan ya motifnya kembang warna kuning.
Dia yang ditabrak dong, Jo.
Tapi waktu kejadian tabrakan itu saya nggak tahu, Bu.
Jadi perempuan yang cantik.
Putih rambutnya segini.
Pakai baju kembang-kembang itu ketabrak akhirnya, Pak.
bapak bisa tau gak
Bapak bisa tahu nggak?
Nama pria itu atau rumahnya di mana alamatnya, Pak?
Ah, soal itu sih saya nggak kenal.
Apalagi nanya alamat nama itu nggak tahu, Bu.
Ya udah kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Ibu, sebelum dia kabur,
Dia sempat jatuhkan ini, Bu.
jadi itu dulu kan